Hari ketiga penyekatan, arus lalu lintas di ruas jalan utama Pantura Subang, Jawa Barat dari arah Jakarta menuju Cirebon terpantau relatif sepi.
Kendaraan yang melintas di jalur ini didominasi oleh sepeda motor dan kendaraan pribadi.
Di hari ketiga penyekatan, petugas terus melakukan penyekatan tepatnya di wilayah perbatasan Karawang dan Subang.
Sebanyak 60 sepeda motor dan 20 kendaraan roda 4 berhasil diputar arah oleh petugas.
Banyak pemudik yang mencoba mengelabui petugas dengan menyamar sebagai ojek online.
Namun petugas tetap memutar arah mereka.
Pada saat penyekatan, kendaraan yang diperiksa R2 60, R4.
Yang diputar balik R4 ada 5, R2 ada 20-an.
Sementara itu sejumlah kendaraan masih diharuskan balik arah di pos penyekatan Cikarang Barat.
Penyebabnya adalah mereka yang tidak melengkapi diri dengan dokumen persyaratan yang ditetapkan.
Mereka yang diminta balik arah masih didominasi warga yang berkendaraan pribadi.
Ada total 1.005 kendaraan yang harus balik arah sejak hari pertama masa pelarangan mudik 2021.
Masyarakat yang hendak bepergian untuk bekerja dan melewati titik penyekatan diharapkan bersabar.
Dikarenakan proses pemeriksaan surat membutuhkan waktu.
Tidak semua juga kendaraan pribadi kita periksa.
Betul-betul sangat-sangat selektif supaya pemeriksaan dapat terus berjalan.
Tapi dampak akibat pemeriksaan itu bisa seminimal mungkin.
Jadi kami juga jadi serba salah gitu.
Ketika kami melaksanakan pemeriksaan ketat, kemudian ada kepadatan, kami dibilang menimbulkan kemacetan.
Ketika kami agak longgarin, dibilang polisi tidak serius.
Nah, teman-teman bisa melihat sendiri bagaimana kondisinya di lapangan.
Anggota kami juga sudah
Penyekatan dilakukan seiring dengan adanya larangan mudik tertanggal 6 hingga 17 Mei mendatang.
Larangan ini bertujuan untuk menekan penyebaran virus COVID-19 di kampung halaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.